Rumahnya itu jalannya tuh sempit, gangnya sempit. Kita nggak bisa masuk kalau pakai.
Ada yang ngebeset mobil kamu, kamu mau? Ya terus kalau kita nggak naik mobil, kita naik apa ini Karisma Putri?
Bisa kok, Pak. Nanti kita dari sini langsung ke sekolah.
Gue malah harus ke sekolah Reina.
Makin ketunda lagi buat pulang dan ambil foto itu.
Elsa, Nino, kalian mau ke mana?
Baru mau pesenin makanan karena mama tadi tuh.
Gak masak, mama cuma bikin bubur.
Sama lauk buat papa.
Mah, gak usah mah, soalnya kita mau langsung jalan mah.
Kita mau ke sekolah Rena dulu, Ma.
Lomba menghias sepeda.
Kalian gak sempat makan dong.
Minum deh, kalian belum minum.
Biar mama ambilin dulu sekarang ya.
Gak usah, Ma, kita langsung jalan kok.
Iya, Ma. Ya udah kalau gitu.
Pergi dulu ya, Ma.
Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam.
Karena dia nggak bisa.
Aku udah siap.
Kamu ngeliatin aku gitu banget.
Siapa yang terpesona?
Kamu ngapain pakai dandan dandan?
Kayak gini. Mau ketemu.
Kok galak sih? Kenapa?
Kamu gak suka ya?
Kalau aku dandan kayak gini terus diliatin sama banyak orang.
Nggak usah jadi jalan, mau di villa aja.
Gak usah mancing-mancing ya.
Ih, capek mancing sih, Mas.
Emang kamunya aja yang posesif sama aku.
Tungguin kenapa sih mas istrinya?
Kenapa nggak masuk?
Kamu udah tahu kan alamatnya?
Udah lihat GPS belum?
Ya tinggal lihat GPS nanti di jalan. Kenapa?
Mas, aku tuh pernah tinggal di Bogor lumayan lama, Mas.
Ya alamat rumahnya itu jalannya tuh sempit, gangnya sempit.
Ya mungkin mobil ya harus ditinggal di daerah dekat sana.
Tapi kalau misalkan ditinggal terus ada yang ngebeset mobil kamu, kamu mau?
Karisma Putri.
Naik angkot berhenti di depan alamat itu, terus tinggal masuk gangnya, tinggal jalan deh.
Yaudah, sekarang kita ke depan, kita cari angkotnya ya.
Udah pernah naik angkot belum? Belum kan?
Kenapa salah lagi kalau aku gandeng suami aku?
Ya gak apa-apa lah, Mas.
Enak kan jalan-jalan jadi bisa menghirup udara segar.
Kamu tau gak?
Orang kelihatan juga warna kuning, pasti bunga kuning.
Tapi pasti kan ada namanya.
Saya mana tahu, Din.
Saya kan bukan tukang bunga.
Ya udah jangan tanya saya kalau gitu.
Iya, tapi kan kamu juga setidaknya jangan fokus ke kerja terus.
Kamu juga harus peka sama sekitar.
Makanya kamu kalau kerja terus kan jadi.
Jalan.
Belum ada yang beli dari pagi.
Segini dapat berapa, Bu?
Betulan, Pak, ini.
Atuh kalau ini mah bisa kebeli semua.
Berikut tempatnya.
Udah, saya beli semua.
Terima kasih ya, Pak.
Saya doakan biar cepet dapet momongan.
Punten.
Kamu ngapain sih beli sama tempatnya juga?

Emang ya?
Kita kan mau jalan jauh. Nanti kalau di jalan lapar gimana?
Ada makanan?
Papa.
Pak diminum.
Oh iya.
Benar juga yang papa bilang.
Kalau olahraga badan jadi fit.
Itu udah pasti, Ma.
Olahraga tuh bikin badan sehat.
Ma, tadi tuh papa senang banget, Ma. Pas kita jogging.
Ketemu sama Rena.
Anak itu lucu sekali, Maya.
Papa dipanggil Opacan.
Wah, Mama juga bangga banget lo dipanggil Om Macan.
Aduh, seneng banget.
Rosa pasti bangga banget ya punya cucu seperti dia, Pa.
Kapan-kapan kita ke rumah Rosa ya, Ma.
Biar bisa ketemu cucunya.
Boleh, boleh, Pa.
Mama juga kepingin lah ketemu sama Reina.
Papa, papa tuh semangat banget sih.
Ya mungkin karena papa tuh udah pengen banget memang cucu.
Apa-apa, memang papa aja.
Mama juga kepingin lah.
Bu Sarah katanya mau datang.
Tapi kok jam segini belum datang juga ya?
Mau ambil foto-foto yang kita temuin kemarin.
Mungkin lagi di jalan kali, Ma.
Atau enggak Mama coba telepon aja ya.
Ada telepon.
Sebentar aku angkat ke depan dulu ya.
Kenapa angkat telepon dari besan aja kok keluar kamar?
Apa coba yang mau disembunyiin?
Mama suka aneh deh.
Jadi datang ke rumah?
Jam berapa mau ambil fotonya?